Komplek bangunan Keraton Agung Sejagat di Purworejo, Jawa Tengah, Rabu pagi ditutup dengan garis polisi.
Penutupan ini dilakukan menyusul penahanan pasangan Ratu dan Raja Keraton Agung Sejagat oleh jajaran Polda Jawa Tengah.
Setelah sempat ramai didatangi warga, kini Komplek Keraton Agung Sejagat di Desa Pogung, Juru Tengah, Bayan, Purworejo, Jawa Tengah ditutup untuk umum.
Di setiap sisi akses jalan masuk keraton telah dipasangi garis polisi.
Para pengunjung yang umumnya adalah warga luar kota Purworejo hanya bisa menyaksikan wujud bangunan dan batu yang diklaim sebagai prasasti Keraton Agung Sejagat dari jarak jauh.
Sementara empat orang pengikut Keraton Agung Sejagat yang sempat menjalani pemeriksaan polisi Rabu pagi sudah diperbolehkan pulang.
Warga di sekitar lokasi sempat mencurigai aktivitas di dalam Keraton Agung Sejagat sebelum kasus ini mencuat.
Agustus. Lah, kegiatannya itu yang membuat kami warga itu tercengang.
Ternyata mereka datang dengan kostum kerajaan.
Salah seorang pengikut yang mengaku sebagai penasehat raja mengaku Keraton Agung Sejagat adalah sebagai kerajaan atau kekaisaran dunia yang muncul karena telah berakhirnya perjanjian 500 tahun yang lalu.
Jadi kami dengan penjelasan dari Sinuwun Rakai Mataram.
Itu bahwa hak atas tanah yang sudah dilakukan 500 tahun yang dulu dan kita harus kembali ke pangkuan Nusantara.
Perjanjian 500 tahun yang lalu ya?
Penasihat Keraton Agung Sejagat juga menambahkan bahwa aktivitas yang ada di lingkungan keraton bukanlah aliran sesat seperti yang dikhawatirkan banyak orang.
Heri Sugiato, Purworejo, Jawa Tengah.